Aneh, kenapa Cahaya bisa dikelilingin cowok-cowok ganteng ya?
Cakep juga enggak, cakepan juga aku.
Pakai pelet kali ya?
Jaya, ngapain kamu di sini?
Goda saya nggak gue godain.
Sana cepat kerja. Jangan sampai kamu saya pecat.
Iya, Bu. Raka, aku duluan ya.
Tunggu sebentar ya, Bu. Di dalam masih ada pasien.
Saya udah lama dari saat di sini.
Ibu kok di sini lagi, Bu?
Asma saya kambuh.
Oh, kambuh terus gimana? Tapi sekarang nggak apa-apa kan?
Udah gak apa-apa, udah bikin janji kok sama dokter.
Tapi dokternya lama banget. Kenapa ya?
Semua dokter di rumah sakit ini semua itu serba lama.
Saya panggil dokter dulu ya, Bu ya. Sebentar saya cariin dokter.
Sabar, sabar Ibu, sabar ya.
Ibu, silakan masuk, Bu.
Aduh, kok aku khawatir sekali ya.
Sampai rasanya sesak nafas juga.
Saya harus sembuh.
Saya harus sembuh.
Tapi Bu, Asma itu harus pelan-pelan.
Begini saja, Bu. Saya sarankan agar Ibu agar sering-sering datang ke pantai setiap pagi.
Kalau orang penyakit asma itu akan lebih baik jika dia menghirup udara lebih segar di pantai.
Dan ini akan mengurangi resiko dari sesak napas.
Jalan-jalan ke pantai, dok. Dokter ini sudah tidak waras apa? Dokter nggak kenal saya?
Saya itu sibuk, dokter. Saya super sibuk.
Buat makan aja kadang-kadang nggak sempet, ini lagi suruh jalan-jalan ke pantai.
Dokter nggak usah macam-macam deh.
Kalau memang dokter tidak bisa menyembuhkan saya, gampang. Saya tinggal cari dokter lain.
Bu, kalau ibu mau cari dokter di mana pun juga, itu tetap, Bu, sarannya tetap sama.
Saya nggak percaya.
Ibu itu loh. Udahlah.
Gue lebih takut tunangan sama cewek iblis kayak lo ya.
Gue gak percaya.
Tampang kayak lo mana mungkin berani.
Kalau emang gitu, sekarang gue bakal bilang sama bokap nyokap lo kalau Cahaya itu cuma cleaning service yang kerja di rumah sakit dan kerjaan aslinya itu seorang pembantu.
Aduh, jangan, jangan, jangan ya.
Jangan, jangan, jangan ragu-ragu. Lo kasih tahu aja bokap gua, nggak apa-apa.
Kasih tahu semuanya.
Gue juga mau bilang sama bokap gue. Nanti.
Lihat aja ya. Masalah kita belum selesai.
Dapat baju.
Masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk.
Ini juga, ayo masuk, masuk.
Aja dibawa.
Apa ini? Apa? Dengar nggak tadi? Dengar nggak? Masukin, masukin. Dengar nggak?
Coba telepon Mas Raka deh. Nggak selesai-selesai kerja kita kalau kayak gini.
Ini nenek ngelarang nih kita bawa barang.
Ya udah, aku ngomong sama nenek deh.
Apa? Gak bisa. Nggak bisa. Kamu aja sana yang pindah sendiri.
Loh, Nek. Nek, tolonglah, Nek.
Nggak bisa, ini semua barang-barang nenek di sini. Nggak ada yang bisa dikeluarin dari rumah sini.
Gak mau nenek pindah ke rumah penjahat itu. Tahu? Ngerti nggak sih?
Aduh, Nek, please lah. Ini Nenek kan juga tahu ini semua yang terbaik kan buat nenek juga.
Dia nggak mau pindah.
Ya kan suami mama aku dia meninggal. Terus dia warisin rumahnya dan semuanya buat aku.
Ya aku juga nggak tahu kenapa mama bilang sih mungkin dia ngerasa bersalah sama aku sama nenek udah jahat gitu kan. Jadi.
Warisin ke aku semuanya buat aku.
Nah, jadi kita semua mau pindah. Mama suruh kita pindah, tapi nenek nggak mau. Jadi.
Ya serba salah.
Kamu mau aku bantu ngomong sama nenek? Mungkin aku bisa bantu sedikit.
Bener ya?
Oh ya mau, aku juga mau dong. Iya, nenek kan pasti, ya dia paling nurut sama kamu juga kan. Iya.
Aneh. Kenapa Cahaya bisa dikelilingin cowok-cowok ganteng ya? Cakep juga enggak, cakepan juga aku.
Pakai pelet kali ya.
Jaya, ngapain kamu di sini? Godain calon dokter-dokter lagi.
Sana cepat kerja. Jangan sampai kamu saya pecat.
Iya, Bu. Raka, aku duluan ya. Permisi, Bu.
Mas calon dokter ya? Raka kan namanya? Gimana Mas kerjanya hari ini, capek?
Saya banyak urusan.
Diajak ngobrol malah kabur.
Ibu belum boleh pulang. Ibu masih harus diperiksa.
Saya dari tadi di dalam sudah lama. Ditelantarin, nggak diapa-apain. Jadi buat apa?
Iya, Bu. Sekarang udah ya, Bu. Lebih baik sekarang Ibu tidur aja dulu. Soalnya kita juga perlu mencatat tekanan darah dan juga suhu badan Ibu.
Saya itu bukan anak kecil lagi, Suster.
Suster, sekarang saya mau tanya ya, kalau suster sudah mencatat suhu tubuh saya dan tensi darah saya, terus bisa bikin saya sembuh?
Makanya nggak usah banyak ngomong, nggak usah macem-macem.
Tapi Bu, kata dokter, Ibu
Saya bilang gak usah macem-macem.
Permisi Ibu, saya ganggu nggak?
Nggak apa-apa, saya mau bicara sebentar.
Loh, begini loh. Udah baikan, Bu?
Kenapa? Kenapa ya?
Begini, saya itu.
Maaf, bukannya saya lancang ya, Bu, tapi saya dengar pembicaraan Ibu sama dokter.
Katanya kan ibu harus ke pantai untuk menghirup udara segar ya.
Saya tahu ibu nggak punya waktu, jadi ini saya cari di majalah bekas, Bu, ada pemandangan pantai.
Jadi maksud saya, Ibu lihat ini, Ibu bayangin kalau sekarang Ibu lagi ada di pantai, terus Ibu tarik nafas.
Bayangin di pantai, Bu.
Bayangin di pantai saya serius, Bu.
Di.
Nafas. Ibu merem, tarik nafas dan bayangin ibu sekarang lagi ada di pantai.
Seperti ini, Bu, seperti ini.
Tarik nafas bayangin di pantai.
Indahnya pemandangan pantai.
Segarnya angin pantai.
Gimana rasanya, Bu?
Benar. Rasanya dadanya udah nggak sesek lagi.
Aduh, syukur deh, Bu, kalau gitu saya tuh ikutan panik. Saya nggak tahu kenapa.
Makasih ya, kamu baik sekali.
Lagi main ceme ya?
udah duit gak
Jalan-jalan aja terus, terus aja you nggak inget sama sekali.
Kalau I itu lagi pincang, I jatuh di rumah sakit, kaki I lagi bengkak and lagi sakit, you know?
Makanya Mama udah tahu kaki masih sakit, masih aja pakai sepatu berhak.
Eh, sakit-sakit tapi harus gaul and harus keren, you know.
Beauty is pain kalau kata orang.
Harus cantik, tetap cantik.
Ngomong-ngomong cantik, ini rumah nggak ada cantik-cantiknya sama sekali.
I kan udah bilang sama you.
You pasti kasih I rumah yang kecil, mungil, little.
Talita, ini udara di dalam rumah ini aja nggak cukup buat kita bertiga, you know.
Itu jahat banget.
Udah lah, coba dong hargain dong. Ini kan usaha Talita sendiri.
Uang Talita loh, kerja keras Talita sendiri, nggak minta-minta sama siapa-siapa.
Bagus kok, lebih bagus daripada yang kemarin.
Saya juga mesti usaha untuk nafas di dalam.
Mama jangan kayak gitu dulu. Masuk yuk.
I udah biasa di rumah yang gede, I.
lihat di dalamnya yu
Om lihat dalamnya.
Ayo nggak mau lihat dalam, ayo mau di luar aja. Udah papa aja, ya papa.
Papa memang demen sama tempat yang sempit-sempit.
Dilahirkan kaya, I nggak mau ke dalam.
Ya, terserah Mama.
Dari lahir juga udah kaya, I. Dari rencana dilahirkan juga udah kaya, I.
Udah enak-enak ada kolam renang pribadi. Di sini apa coba?
Jangan ragu-ragu, pasang baru. Dibayar pasti.
Gue pasang banyak semua bisa nih.
Gue tambah dah.
Punya duit nggak?
Saya kasih tahu ya.
Dulu, Bang.
Gadein juga ntarnya.
Pak, mobilnya dibawa ke depan.
Sekarang kita balik ke kantor.
Selama ini nggak pernah ada yang bisa.
Membuat aku ketawa seperti tadi.
Bayangin di pantai, Bu.
Bayangin di pantai, saya serius, Bu.
Tapi sekarang ada yang bisa.
Aku terbawa emosi.
Karena aku kangen sama anakku.
Jadi aku gampang tersentuh.
Apabila ada anak perempuan yang menghibur aku.